Kau tidak perlu mengejarnya.
Biarkan uakmu yang menyelesaikan penyusup itu.

Tidak kusangka, ternyata sangat mudah untuk menguasai istana Pajajaran.
Hei, lelaki yang sudah tidak berdaya.
Kami permisi dulu ya.
Saya teh mau mengantarkan para gadis ini untuk pulang.
Sekaligus membawa hasil rampokan kalian.
Terima kasih banyak ya.
Tolong lepaskan kami.
Nanti kalau dilepaskan kalian teh pasti merampok lagi.
Lebih baik di sini saja.
Nanti juga ada harimau yang melepaskan kalian.
Ini dia perampok yang sudah menangkap kita.
Tunggu, tunggu, cukup, cukup.
Baik kita menyerang seseorang yang sudah tidak berdaya.
Sebaiknya sekarang kita kembali saja.
Aku akan membangun istanamu dalam sekejap.